Daripada koalisi yang sedang dibangun oleh Partai Golkar. Tentu sebagai Pak JK sebagai senior dan juga Ketua Umum Partai Golkar, wajib buat saya untuk menyampaikan update dari apa yang dikerjakan oleh Partai Golkar.
Termasuk saat bertemu dengan Pak Presiden Jokowi bersama para ketum parpol lain, Pak.
Ya, kami bicara secara global. Karena juga acara kekeluargaan, jadi tentu tidak sedetail pembicaraan tersebut.
Kalau respon dari Pak JK sendiri nih terhadap koalisi inti dan koalisi besar ini gimana sih Pak JK tanggapannya?
Ya, ini tentu ada suatu pikiran.
Tapi dalam praktek politik.
Ya, tentu tidak mudah untuk mempersatukan semuanya.
Idenya bagus, tapi pelaksanaan secara realnya tentu membutuhkan suatu upaya yang keras.
Tapi kita melihat kenyataan saya sekarang bahwa terbentuk arah pandang apakah itu tetap empat atau tiga calon itu.
Tentu ada dua hal yang selalu kita bicarakan.
Bagaimana Partai Golkar itu nanti dalam pemilu tetap mempunyai suara yang cukup atau naik.
Kan ini bukan hanya bicara presiden ya.
Bicara juga tentang legislatif nanti pemilu ini.
Yang kedua tentu efeknya kepada kepemimpinan nasional.
Tentu juga Golkar sebagai partai yang mempunyai pengalaman dalam kepemimpinan nasional juga mempunyai andil yang cukup besar.
Itu yang arahnya yang kita bicarakan. Kalau melihat Pak Airlangga ini kira-kira gimana kita lihat? Apakah memang Golkar nanti harus mencalonkan Pak Airlangga sebagai capres atau berpasangan dengan siapa kira-kira?
Itu nanti pembicaraan antar partai.
Saya tidak lagi dalam posisi mempunyai posisi penentuan di partai-partai.
Saya dekat dengan Pak.
Airlangga sejak dulu waktu di.
Golkar ini sejak.
Nabrak.

Anies tentu dekatkan saya dengan pemerintah.
Prabowo dekatkan kita.
Yes, saya dekat semua dengan calon-calon itu.
Tapi apa pun sejarah saya, sejarah Golkar.
Termasuk dengan Prabowo ya, Pak? Hah? Dengan Prabowo kan kemarin Bapak ketemu dengan Pak Prabowo. Gimana tuh ya? Ya, Pak Prabowo dengan Bapak. Iya, atau mungkin Pak Prabowo. Ah, saya

membandingkan anti pemilu
Pemilu nanti. Kalau Pak Airlangga lebih nyaman.
Kalau ini kan semua keluarga besar Golkar.
Kalau dalam sebuah keluarga besar Golkar apa pun bisa dibicarakan.

Kasih. Tadi siang elit PKB Pak Mega bilang bahwa P3 sudah hengkang dari koalisi Terus itu juga telah membentuk tim teknis bersama PKB. Apakah demikian, Pak, hasil pertemuan dengan Cak Imin kemarin? Pertemuan tim teknis.
pertemuan tim teknis nanti nusron
Jadi biar Nusron lapor.
Nusron belum lapor.
Timnya memang Nusron dengan Faisal Reza.
Ya, Golkar berkomunikasi dengan semua partai. Jadi dalam rangka silaturahmi.
Silaturahmi Lebaran halal bihalal.
Ini wajar semua saling bersilaturahmi.
Nanti kita akan membahas dengan tim yang sudah dibentuk. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ayo.
jadi dalam rangka silaturahmi lebaran halal bi halal
ya ini wajar semua saling bersilaturahmi
ya nanti kita akan membahas dengan tim yang sudah dibentuk
wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh